Terutama yang menyangkut haji dari Indonesia.
Sudah terhubung dengan Redian Febriansah.
Produser senior CNN Indonesia.
Selamat malam, Ibi.
Ibi, dari perkembangan proses pelaksanaan haji di sana,
Selamat malam Yuda dan selamat sore waktu Arab Saudi.
Saat ini saya sedang berada di wilayah Mina.
Arab Saudi, tidak jauh dari kota Mekah.
Dan saya tepat berada di pusat keamanan di sektor Mina.
Di mana seluruh elemen dari kepolisian dan juga perangkat militer.
Berjaga penuh dan memusatkan konsentrasi untuk pelayanan haji tahun ini.
Di lokasi ini.
Haji tahun ini di lokasi ini.
Untuk fokus sendiri, pihak Kerajaan Arab Saudi.
Kementerian Agama memfokuskan daerah Armina, Arafah, Muzdalifah, dan Mina.
Inilah yang daerah-daerah yang mengalami.
Penjagaan ketat karena hampir kita jemaah haji dari seluruh dunia.
Datang dan melaksanakan prosesi haji di sini.
Selama kurang lebih 3 hingga 5 hari.
Nah, untuk tidak perlu diragukan lagi karena sepanjang pengamatan kami.
Selama di wilayah Mina, Arafah, petugas baik dari kepolisian.
Dan juga perangkat militer lainnya berjaga-jaga di hampir setiap 10 meter.
Atau bahkan bisa 20 meter walaupun mereka hanya berjaga.
Berdiri saja di situ, tidak ada aktivitas apa pun.
Namun mereka akan bertindak tegas jika ada kejadian-kejadian.
Yang mengancam keamanan di sini.
Sementara itu untuk yang perlu diwaspadai dari para jemaah haji.
Sore hari ini sekitar pukul 4 waktu Arab Saudi.
Udara mencapai empat.
Dan itu cukup menguras energi, terutama untuk prosesi haji.
Selama masa masa puncak haji.
Di mana seluruh jemaah haji diharap miliki dan dituntut.
Stamina yang tinggi untuk melaksanakan berbagai macam.
prosesi prosesi haji yang dilakukan di sini.
Ya, Ibi, tadi Anda katakan salah satu kendalanya adalah cuaca.
Pada hari ini mencapai 43 derajat Celcius.
Lalu adakah kendala?
Lain yang dihadapi para jemaah haji dari Indonesia?
Untuk persiapan sendiri.
Baik dari pemerintah Republik Indonesia yang saya saksikan langsung.
Bahwa tidak ada persiapan persiapan yang krusial harus ditangani oleh mereka.
Karena seluruh maktab yang ada di Arafah dan Mina.
Sudah berdiri secara sempurna.
Lebih dari 90%.
Hanya tinggal bagian bagian kecil yang.
Memang sifatnya tidak krusial.
Perlu diwaspadai di sini adalah selalu tetap mengikuti.
Peraturan yang ada di Arab Saudi.
Sangat penting karena pihak keamanan sangat ketat dan.
Memang dibutuhkan ketaatan kita agar terhindar dari hal-hal yang tidak diinginkan.
Terutama untuk urusan keamanan gitu.
Baik, terima kasih Ibi untuk laporan langsung Anda dari Mina.
Selamat menjalankan ibadah haji di sana.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda.